Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji di Istora Senayan.
Angga, siapa saja yang bertanding hari ini?
Ya Angga, siapa saja yang bertanding hari ini? Ya Rian, hari ini turnamen Indonesia Open Super
Ya, Rian, turnamen Indonesia Open Super Series Premier hari ini memang telah memasuki babak semifinal.
Dan pertandingan rencananya nanti baru akan dimulai pada pukul 1.
Dan unggulan-unggulan utama akan bermain di nomor ganda putri.
Unggulan pertama asal Jepang Matsutomo Takahashi akan menjalani babak pertarungan di semifinal.
Dan unggulan utama di nomor ganda campuran Zhang Nan Zhao Yunle.
Unggulan utama di nomor tunggal putri Carolina Marin.
Dan unggulan utama di nomor ganda putra Lee Yong Dae Yo Yen Sung juga akan bertarung memperebutkan satu tiket ke babak final.
Namun sayangnya Rian, wakil Indonesia sebenarnya memiliki 5 wakil di babak perempat final di pertandingan kemarin.
Ada satu wakil Indonesia yang berhasil melaju ke babak semifinal yang akan berlangsung nanti.
Yaitu dari penampilan tunggal putra Indonesia Ihsan Maulana Mustafa.
Yang sukses melaju ke babak semifinal setelah menaklukkan Rajiv Yusef, pemain asal Inggris.
Ihsan Maulana Mustafa sendiri rencananya baru akan bertanding pada mungkin sekitar pukul 5 sore nanti, Rian.
Baik, Angga, ini analisa Anda seperti apa terkait prestasi Indonesia yang hanya mampu loloskan satu wakil saja di semifinal padahal kita menjadi tuan rumah?
Ya, prestasi Indonesia hanya mampu meloloskan satu wakilnya ke babak semifinal ini sebenarnya memang cukup mengecewakan.
Karena pada awal-awal sebelum berlangsungnya turnamen Indonesia Open ini, Indonesia setidaknya mencanangkan dapat merebut gelar dari nomor andalannya, yaitu di nomor ganda.
Namun sayangnya ganda-ganda andalan Indonesia seperti ganda putra Muhammad Ahsan, Hendra Setiawan, ganda campuran Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir, serta ganda putri kita Nitya Krishinda dan Greysia Polii harus tersingkir di babak-babak awal, bahkan tidak mampu melaju ke babak perempat final.
Namun yang menarik adalah justru munculnya pemain-pemain muda yang mampu menembus babak perempat final ini, Rian.
Hasil ini memang mengecewakan, namun sebenarnya bahwa turnamen Indonesia Open ini sebenarnya hanya sebagai ajang pemanasan sebelum nanti para pemain Indonesia direncanakan akan mencapai puncak penampilannya pada Olimpiade Rio pada bulan Agustus nanti.
Dan sebelum Olimpiade Rio ini memang masih ada dua turnamen, yaitu turnamen Indonesia Open dan Australia Open.
Dan pemain-pemain andalan Indonesia ini memang bisa dibilang dari segi
Usia sudah tidak muda lagi.
Ahsan Hendra, Owi Butet, dan Nitya Kristina dan Greysia Polii usianya sudah tidak muda lagi.
Memang dan memang tidak bisa diharapkan bahwa di setiap turnamen mereka dapat menunjukkan penampilan yang prima.
Namun setidaknya bahwa dengan hasil ini ganda ganda andalan Indonesia ini dapat melakukan evaluasi dan introspeksi dan mungkin melakukan perbaikan sebelum mereka akan tampil di Olimpiade di Rio de Janeiro di Brazil nanti, Rian.
Angga, kalau dari perhitungan di atas kertas,
Seperti apa peluang dan juga mungkin kesempatan yang dimiliki Ihsan di dalam laga berikutnya?
Ya, kalau kita berbicara nanti peluang Ihsan Maulana yang akan bertemu dengan unggulan kedua asal Malaysia Lee Chong Wei.
Sebenarnya di atas kertas peluang Ihsan cukup berat karena seperti kita tahu Lee Chong Wei prestasinya sudah malang melintang dan tergolong pemain senior.
Sementara Ihsan Maulana Mustafa adalah pemain muda Indonesia seangkatan dengan Jonathan Christie, Firman Abdul Kolik, dan Anthony Ginting.
Yang prestasinya hingga saat ini memang masih naik turun.
Walaupun sudah menunjukkan peningkatan.
Namun yang patut dicatat adalah Ihsan Maulana ini adalah prestasi Ihsan menembus babak semifinal di turnamen sekelas Indonesia Open Super Series Premier ini adalah prestasi yang pertama kali diraihnya.
Apalagi hasil ini diraih setelah Ihsan Maulana tampil kurang memuaskan di final Piala Thomas lalu.
Ini tentunya akan menjadi catatan tersendiri bagi penampilan para pemain-pemain muda Indonesia.
Apalagi di nomor tunggal putra kita sudah lama tidak memiliki pengganti Taufik Hidayat, pemain andalan kita yang merebut medali emas di Olimpiade Athena 2000.
Menarik untuk ditunggu apakah Ihsan Maulana Mustafa mampu memberikan kejutan dan menundukkan Lee Chong Wei dan melaju ke partai final.
Tidak ada yang tidak mungkin di dalam bulu tangkis, apalagi Ihsan nanti akan tampil di hadapan ribuan pendukung yang akan memadati Istora.
Jangan lupa juga bahwa Jonathan Christie sebelumnya juga sempat mengalahkan Lindan yang di atas kertas tentunya prestasinya dan rankingnya jauh di atas Jonathan Christie.
Jadi saya rasa tidak ada yang tidak mungkin dalam pertandingan semifinal nanti saat Ihsan Maulana melawan Lee Chong Wei, Rian.
Kita doakan saja semoga Ihsan Maulana dapat membawa pulang gelar Indonesia Open ini.
Terima kasih Erlangga Wisnuaji telah bergabung bersama CNN Indonesia Live.